Ujian sekolah berstandar daerah A untuk siswa sekolah dasar dan siswa madrasah ibtidaiyah diselenggarakan Senin ini hingga Rabu nanti.
Senin pagi Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Gubernur Ahok mendatangi SDN Petojo Utara 13 dan SD Santa Maria di Jakarta Pusat untuk melihat jalannya ujian SD hari pertama.
Ahok juga menyapa para murid dan memberi wejangan agar mereka berlaku jujur selama ujian.
Di Provinsi DKI Jakarta ada lebih dari 3.500 sekolah dan lebih dari 150.000 siswa yang mengikuti ujian SD.
Berbeda dengan provinsi lain, hasil ujian di Provinsi DKI Jakarta akan digunakan sebagai salah satu pertimbangan penentuan kelulusan peserta didik yang juga akan menjadi pertimbangan seleksi masuk ke jenjang pendidikan berikutnya.